Bagaimana dengan donor ginjal Joni, Suster? Maaf, Bu, saya bukan untuk memberitahukan hal itu, tapi...
Ana, anak ibu mengalami kecelakaan. Sekarang ada di ruang ICU.
Ana bertahan sayang, bertahan sayang. Dokter akan nolong kamu sayang, bertahan ya Allah. Ya Allah.
Mama tetap maksa.
Tuntut dia ke pengadilan.
Aku juga, An. Aku sayang sama kamu.
Sangsi dengan cerita kamu. Pasti itu cerita karanganmu aja. Supaya kamu berhenti.
Jadi donornya Tika. Ya kan? Ya terserah Mama mau percaya.
Yang jelas Ana sudah menjawab pertanyaan Mama.
Pa, keinginan Tika untuk sembuh itu kuat sekali. Begini aja. Dengar, Ana, kalau kamu sudah
Tidak mau jadi donornya Tika lagi, Mama sudah tidak peduli. Joni sudah mau jadi donor Tika. Jadi jangan harap.
aku tidak akan pernah maafin kamu lagi
kenapa sih harus ngancem terus ma
Iya, saya akan segera ke sana.
Dokter, gimana keadaan Tika, dokter?
Kami baru saja memberikan pertolongan.
Untung saja kondisinya stabil lagi.
Terima kasih, dok.
Dokter, mengenai donor ginjal Tika.
Anak saya Joni sudah bersedia.
Lalu gimana ya proses selanjutnya?
Kalau untuk itu ikut ke ruangan saya.
Kita urus segala sesuatunya.
Terjadi pendarahan hebat.
Kalau toh dia sembuh.
Dia akan cacat, Pak.
Bagaimana kalau ginjalnya untuk Tika, dokter?
Selamat, operasinya berhasil.
Terima kasih, dokter.
Bisa keluar sebentar nggak?
Aku lagi pengen sendiri.
Rumah ini sepi tanpa Ana.
Ternyata Ana benar.
Hanya Tuhan yang tahu.
Hidup matinya seseorang.
Dan sebagai
Aku nggak pernah minta.
Untuk dilahirin ke dunia ini.
Dengan penyakit kanker darah.
Aku gak pernah minta anak.
Banyak organ tubuh kamu.
Badan aku.
Aku bakal ngerawat tubuhku ini.
Tubuh kamu juga, Ana.
Kalung yang pernah aku ambil dari kamu.
Aku kembaliin lagi, Ana.
Mama.
Kau boleh acuhkan diriku dan anggap ku tak ada.